Kendaraan Anda mengalami ban pecah yang berujung dengan kecelakaan.
Wah, sampai kaget saya. Ini semoga tidak pernah terjadi pada Anda ya pemirsa.
Tapi sadarkah Anda pemirsa kalau ban pecah itu sering kali luput dari antisipasi kita saat berkendara?
Padahal hal tersebut sering kali berujung bencana.
Ban pecah bisa terjadi karena berbagai penyebab. Kita akan bahas.
Yang pertama adalah hantaman keras secara langsung dengan permukaan jalan yang tidak rata.
Ataupun berlubang seperti ini.
Lalu, suhu permukaan jalan yang terlalu tinggi.
Ini juga bisa menyebabkan udara di dalam ban memuai hingga mengakibatkan ban pecah.
Memacu kendaraan dengan kecepatan tinggi. Aduh, lihat nih, bahkan sampai 200 km per jam.
Aduh, yang begini nih akan bisa mengakibatkan gesekan ban pada aspal yang lebih besar.
Dan yang paling utama dari semua itu adalah Anda bisa lihat di layar.
Bahwa kondisi ban yang sudah tidak layak seperti ini.
Jangan pernah pakai ban yang gundul ya.
Pastikan kondisi kembangan ban Anda masih bagus.
Nah, lantas apa yang harus Anda lakukan jika mengalami ban pecah?
Yang pertama adalah jangan panik.
Ini karena kepanikan sering kali menuntun kita ke keputusan yang salah.
Seperti menginjak rem secara tiba-tiba saat kendaraan Anda ataupun ban Anda pecah nih.
Adalah kesalahan yang fatal.
Karena Anda menginjak rem, kendaraan Anda nanti akan sulit untuk dikendalikan.
Karena ban yang sudah pecah ini.
Tidak memiliki daya cengkram yang kuat begitu ya.
Dan hal ini bisa mengakibatkan kendaraan Anda terpelanting, bahkan terbalik seperti ini.
Kemudikan kendaraan Anda agar tetap lurus.
Namun yang harus Anda pastikan adalah lihat dulu nih, ban mana yang pecah.
Kalau ban bagian belakang akan lebih mudah.
Karena Anda tetap nih menjaga setir Anda tetap lurus.
Namun jika ban depan yang pecah ini akan lebih sulit.
Karena bannya akan lebih cenderung mengarah ke ban yang pecah.
Untuk mobil yang bertransmisi manual, saat mengalami ban pecah, ini jangan menahan kopling ataupun memposisikan persneling di posisi netral.
Sebab hal ini malah akan membuat laju kendaraan Anda semakin tidak terkendali.
Saat sedang melaju dan mengalami pecah ban, kurangi kecepatan dengan menurunkan ke posisi gigi yang lebih rendah.
Dan lepaskan injakan dari pedal gas agar kecepatan bisa turun dengan sendirinya.
Selanjutnya Anda bisa menepi.

Dan jangan lupa untuk menyalakan lampu side.
Dan yang paling pamungkas adalah untuk selalu pastikan kendaraan Anda dalam keadaan prima.
Terutama saat Anda akan melakukan perjalanan jarak jauh.
Berkendara dengan bijak bukan hanya dapat menyelamatkan diri sendiri, tapi juga menyelamatkan orang lain.